Saya Edoh, Mak.
Gak bakal balik lagi.
Kang Cecep belum datang.
Lihat aja, motornya ada nggak?
Motornya ada nggak?
Kalau nggak ada berarti belum dah.
Terima kasih, Ce.
Dipuji segitu aja udah seneng.
Kita kan tetangga.
Aku
didi tidak sakuki ke sekon
Aku.
Aku
Aku.
Apit dibantai orang kampung.
Sampai masuk UGD.
Jangan sampai cerita ini.
Kedengaran orang lain.
Terus bikin perhitungan.
Habisi satu persatu.
Akang berangkat dulu.
Orang-orang yang ganggu Kusman.
Gak bakal balik lagi.
Selamat pagi, Kang.
Saya mau dibawa ke mana?
Yang diajak ngomong.
Tergantung keadaan gimana.
Misalnya.
Yang diajak ngomong itu.
Lagi mengerjakan sesuatu.
Dianggap nggak penting.
Karena Cemumun lagi sibuk.
Atau karena Cemumun.
Cek, saya barusan ngomong sama Kang Cecep, Kang Ujang, Kang Murad, gak ada yang jawab. Saya dicuekin.
Nadiem, Ojan sama Panca mana ya?
Gak tahu. Telepon. Telepon pakai apa? Kan saya gak punya HP. Oh iya.
Kamu aja yang nelpon, kan kamu yang punya HP. Punya, tapi saya nggak ada pulsa.